Informasi Bareskrim Polri yang pada hari ini menggelar perkara terbuka tertutup terhadap Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama, dan berikut liputannya.
Nanti umpamanya ini dianggap bukan tindak pidana, berhenti. Ya. Kalau dianggap tindak pidana atau kita anggap mungkin ada bukti, kita akan tindak lanjuti, pasti akan ada pemeriksaan.
Mengawasi pada prosedur atau tata cara formalnya gitu. Dan dari segi tata cara formalnya kami melihat bahwa ya ini satu breakthrough lah. Kalau.
Kalau Ahok dikatakan atau mengatakan diri saya tidak punya niat ya untuk bermaksud sesuai dengan apa yang dia katakan, berarti dari awal dia berbohong.
Karena nggak mungkin bisa mengekspresikan sesuatu kalau nggak ada niat.
Nanti kelengkapan buktinya cukup, kelengkapan saksi.
Cukup, argumentasi hukumnya cukup.
Nah, dari situ kita bisa menilai kira-kira hasil dari gelar perkara ini apa.
Kalau saat ini terlalu pagi.
Bareskrim Polri mengadakan gelar perkara terbuka terbatas atas kasus dugaan penistaan agama oleh Gubernur DKI nonaktif Basuki Tjahaja Purnama.
Sebelum gelar perkara dibuka, wartawan diperbolehkan mengambil suasana di gedung Rupatama Polri.
Gelar perkara dipimpin oleh Kabareskrim Komjen Polisi Aridono didampingi oleh Dewan Pengawas.
Internal, Irwasum, dan Propam Polri.
Dari pengawas eksternal hadir perwakilan Kompolnas dan Ombudsman.
Sementara dari pihak terlapor, Basuki atau Ahok tidak hadir dan diwakili tim kuasa hukumnya yang dipimpin Sira Prayuna.
Sementara dari pihak pelapor tampak hadir 12 perwakilan Ormas Islam termasuk FPI.
Selain itu ada 20 saksi ahli yang dihadirkan dalam gelar perkara.
Saksi tersebut terdiri atas saksi ahli agama, saksi ahli bahasa, dan hukum pidana.
Andi Ananta Amir, kakak angkat Ahok, hadir memberi dukungan atas kasus dugaan penistaan agama yang menimpa Ahok.
Andi mengaku Ahok mengetahui kehadirannya di Mabespori.
Ia berharap umat Islam bisa memaafkan Ahok karena tidak ada niatan Ahok menghina Al-Quran.
Namun keluarga tidak bisa menjadi mediator antara Ahok dengan ormas Islam pelapor kasusnya.
Pasalnya keluarga tidak memiliki kuasa.
Kakak angkat Ahok menegaskan keluarga akan
Mendukung hasil keputusan gelar perkara.
Tapi satu orang yang sengaja meninggalkan sholat, sesungguhnya dia sedang meruntuhkan agama.
Itu sabda Rasul.
Jadi siapa yang mau saya bilang, oh sakit hati, sakitnya tuh di sini.
Kalau lihat orang nggak sholat di lingkungan masing-masing kita ada kok semua.
Pernah sakit hati nggak lingkungan keluarganya nggak sholat?
Sama yang begitu berlebay.
Pak, tapi kan artinya kasus ini sudah meluas ya Pak ya.
Sudah menjadi bubur.
Terlapor kasus penistaan agama Basuki Cahayapurnama tidak menghadiri gelar perkara kasus dugaan penistaan agama di Bareskrim Mabes Polri.
Ahok diwakili oleh tim kuasa hukumnya.
Saya kira tim hukum yang hadir sudah.
Satu pengacara saja masuk katanya.
Tadi saya habis melayat ini.
Almarhum Prof.
Pak, sejauh ini optimismenya gimana, Pak?
Terkait proses penyidikan ini.
Apakah perasaan Pak Ahok, apakah ini bakal naik atau gimana, Pak?
Saya sih siap aja.
Mau naik atau tidak, kenapa mesti pakai perasaan?
Kita percaya ke profesionalnya polisi.
Tunggu pengadilan aja.